Informasi yang juga cukup menghebohkan dari pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Akhirnya bertemu dengan Presiden Rusia Vladimir Putin.
Di Bandara Antariksa Vostochny Cosmodrome Rusia pada Rabu waktu setempat.
Putin menyambut kedatangan dari Kim Jong-un di pintu masuk gedung perakitan kendaraan antariksa.
Putin terdengar menyapa Jong-un dengan kalimat.
Sangat senang bertemu dengan Anda.
Yang dibalas dengan kalimat yang sama oleh Jong Un dengan tambahan kata.
Meskipun Anda sibuk.
Keduanya kemudian meninjau langsung pusat peluncuran roket ruang angkasa Rusia.
Yang telah nyatakan paling modern itu.
Sejumlah pihak memprediksi pertemuan tersebut menjadi kesempatan bagi Kim Jong-un.
Dan juga Putin untuk membahas bisnis senjata.
Kim Jong Un juga mengatakan keputusannya untuk mengunjungi Rusia.
Setelah 4 tahun tidak pernah ke mana-mana.
Menunjukkan prioritas hubungan Korea Utara dengan Rusia.
Terutama untuk urusan kepentingan strategis.
Beberapa saat sebelum berangkat ke Rusia pada Selasa.
Kim Jong-un masih sempat menembakkan rudal balistiknya.
Yang diperkirakan jatuh dekat perairan zona ekonomi eksklusif di Jepang.
Atas peristiwa itu Jepang telah melayangkan protes kerasnya.